Polisi melakukan olah tempat kejadian perkara kecelakaan bus Sri Padma Kencana yang menewaskan 27 orang penumpang.
Penyebab kejadian belum diketahui karena petugas masih mengumpulkan bukti.
Hingga Kamis siang, pengumpulan data dan bukti di lokasi kecelakaan maut di Tanjakan Cae, Desa Sukajadi, Kecamatan Wado, Sumedang, Jawa Barat, masih terus dilakukan petugas. Korban meninggal dipastikan
Pastikan sebanyak 27 orang dan korban luka sebanyak 39 orang yang kini dirawat di Rumah Sakit Umum Sumedang. Hingga Kamis siang evakuasi bus masih belum dilakukan.
Untuk mempermudah evakuasi, polisi berencana mendatangkan kren.
Sementara terkait penyebab terjadinya kecelakaan, kemungkinan hasil analisis baru keluar dalam 2 atau 3 hari mendatang.
Kemudian jalan ini kan sebenarnya tidak diperuntukkan untuk bus.
Jadi kalau kita lihat ini kan jalur alternatif.
Biasa dipakai dulu waktu masih Nagreg belum beres, itu alternatif pengalihan Nagreg itu bisa lewat Wado, Malangbong, kemudian Cijapati.
Jadi tahu saya jalan ini memang tidak diperuntukkan untuk bus sebesar ini.